Komite Ekonomi dan Industri Nasional atau KEIN mengajak kaum milenial.
Baik Muhammadiyah dan NU bersatu meningkatkan potensi di berbagai daerah di Indonesia.
Terutama memperluas sentra-sentra industri kreatif di sektor agrobisnis.
Ketua Komite Ekonomi dan Industri Nasional, Kane.
Sutrisno Bachir menghadiri dialog ekonomi umat di Gor Sport Center Lamongan, Jawa Timur, Jumat siang.
Dalam dialog ekonomi umat yang dihadiri 3.000 peserta yang mayoritas didominasi generasi milenial.
Sutrisno Bachir mengajak anak-anak muda untuk lebih kreatif menuangkan ide dan inovasi di berbagai barang dan jasa.
Sesuai rekomendasi dan arahan Presiden Indonesia Joko Widodo,
Para generasi milenial Indonesia penemu ide dan inovasi kreatif harus diasah otaknya dengan sentuhan jiwa entrepreneur. Semua supaya daun kelor cepet daun. Buat
Sehingga melahirkan entrepreneur atau pengusaha-pengusaha.
Sejati ulung, tanpa putus asa dan tidak pernah menyerah.
Untuk menjadi entrepreneur yang tangguh,
Ketua Ken mengingatkan bahwa jiwa entrepreneur harus dimulai sejak di bangku sekolah.
Terutama tingkat sekolah menengah.
Seperti saat dirinya memutuskan menjadi entrepreneur.
Dengan jumlah pelajar di tingkat SMA, SMK, dan MA tahun 2017 dan 2018 sebanyak 20,3 juta orang.
Dan jumlah mahasiswa yang terdaftar tahun akademik 2016-2017 sebanyak 6,9 juta orang.
Sutrisno Bachir mengajak kaum milenial di berbagai daerah.
Untuk mencari dan memperluas pembangunan sentra-sentra ekonomi industri kreatif.
Terutama di sektor agrobisnis seperti yang sudah dilakukan Kabupaten Lamongan.
Nah, Muhammadiyah kan sudah mencanangkan gerakan ekonomi dan wirausaha menjadi gerakan ketiga setelah gerakan di bidang kesehatan dan di bidang pendidikan.
Lah, NU juga sekarang nuansanya ke sana.
Bagaimana pesantren-pesantren NU itu menjadi pusat kewirausahaan.
Ini kalau ini berjalan kemudian pemerintahannya itu mendorong ke sana.
Nggak ada pemerintah presidennya sederhana, nggak korupsi, egaliter.
Waduh, kita cepat akan menjadi negara yang maju ya, karena kita punya segalanya.
Yang sendiri mempunyai roadmap di empat sektor untuk mendorong bidang agrobisnis, maritim, pariwisata, dan ekonomi kreatif.
Dengan meningkatkan sumber daya alam dan menghasilkan skill sumber daya manusia.
Sutrisno Bachir optimis Indonesia bisa melakukan percepatan kemajuan ekonomi dan kesejahteraan.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.